Puncak upacara 17 Agustus di Istana Negara dimeriahkan dengan atraksi terbang lintas pesawat tempur TNI AU.
Untuk atraksi ini TNI AU total mengerahkan 19 pesawat tempur.
Sebelum terbang, sejumlah persiapan dilakukan para pilot dan teknisi pesawat pesawat tempur ini.
Dari 19 pesawat F-16 dan T-50, hanya 14 yang akan melintasi Istana Negara.
Lima pesawat lainnya berperan sebagai cadangan dan usai briefing dan pemeriksaan kesehatan.
Satu persatu pesawat tempur itu lepas landas menuju Istana Negara.
Pesawat-pesawat ini terbang lintas dalam formasi anak panah dan ketinggian 1.000 kaki atau sekitar 300 meter.
Meski terlihat sederhana, dibutuhkan perencanaan yang matang untuk melakukan atraksi terbang lintas.
Ya Mas, memang semuanya berasal dari planning Mas ya.
Apa pun yang kita rencanakan itu hampir 80% itu lalu dimulai dari planning.
Jadi kita merencanakan segala sesuatunya mulai dari kapan kita take off.
Kapan kita bertemu, kapan kita melaksanakan holding point, di mana holding pointnya.
Altitude berapa yang dilaksanakan pada saat kita berada di holding point.
Kebanggaan bagi kami, Mas, karena ini adalah momen nasional.
Di mana orang-orang yang ke sana paskibraka melalui seleksi yang ketat.
Siapa pun yang di sana yang tampil seleksinya ketat dan kami juga termasuk.
Bagian dari sebagian personel yang diberikan kesempatan untuk tampil.